Video yang dirilis Basarnas Jawa Barat menunjukkan kapal tanker Edrico 3.
Yang terdampar di Pantai Sancang, Garut, Jawa Barat, Rabu pagi.
Posisi kapal yang sudah tidak bisa bergerak terjebak di perairan dangkal.
Sejumlah anggota Basarnas dan polisi air Polres Garut berupaya mendekati kapal.
Untuk memastikan kondisi anak buah kapal.
Namun upaya terhambat arus pasang hingga tim SAR urung mendekati lokasi kapal.
Berdasarkan data Basarnas Jawa Barat, kapal tanker yang biasa mengangkut aspal ini.
Diketahui membawa 15 anak buah kapal.
Seluruh anak buah kapal masih tertahan dalam kapal yang menunggu evakuasi.
Basarnas juga masih berupaya mengkonfirmasi penyebab pasti kapal terdampar.
Unsur yang ada di darat akan berkomunikasi dengan nakoda Hetrico 3.
Terkait dengan bantuan SAR yang akan dibutuhkan.
Hingga Rabu pagi, tim Basarnas belum bisa melakukan
Evakuasi terhadap 15 orang yang masih berada di dalam kapal.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.